Saya kira kalau di PAN kan ada rakernas ya, ada rakornas, kemudian ada rapat harian, ada diskusi terbatas, atau diskusi yang kami perluas.
Intinya PAN itu ada.
Cara untuk mengambil sebuah keputusan siapa yang akan diusung nanti.
Bahwa saran, pendapat Pak Jokowi, pendapat tokoh lain, atau tokoh ormas lain, atau tokoh ormas Islam, ada PBNU atau Muhammadiyah, itu semua ditampung oleh Bang Jul.
Pada akhirnya nanti kan ada sebuah kesimpulan.
Kesimpulan itu karena Rakernas sudah memberikan mandat pada ketua umum, ya tentu ketua umum punya hak.
Dengan tidak terlepas tentu mendapatkan saran dari pengurus partai.